Pria lansia pengemudi taksi online ini terus menangis histeris saat kendaraannya.
Yang diparkir di bahu Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Menjadi sasaran razia petugas Dinas Perhubungan pada Kamis siang.
Sebelumnya, pria ini mengaku baru saja memarkirkan kendaraannya untuk makan siang.
Ia sempat memohon kepada petugas untuk dilepaskan.
Saya itu nggak mau pengen ada apa-apa, saya nggak ngerti Pak, terus terang aja Pak. Ini lagi aduh ya Allah gitu. Subhanallah, astagfirullah.
Papa.
Makan nggak salah, minum nggak salah.
Bang, udah bujuk-bujuk itu bang.
Bapak makan.
Namun apa daya, nasi sudah menjadi bubur.
Petugas tetap menderek paksa kendaraannya.
Karena dia belum tahu ada peraturan di Jakarta.
Masalah di PRJ ini kan sudah memang bebas harus parkir liar.
Tidak boleh namanya parkir sembarangan.
Biasanya dengan makan sebentar, karena makan kan nggak mungkin sebentar.
Pasti lama, ada rokoknya, ada ngobrolnya, nggak mungkin lah sebentar.
Di lokasi berbeda, petugas juga menderek sejumlah kendaraan roda 4 lainnya.
Yang kedapatan parkir di bahu jalan.
Parkir liar ini kembali rutin digelar menyusul banyaknya laporan masyarakat.
Tentang maraknya pangkalan taksi online di kawasan Kemayoran.
Seluruh kendaraan yang terjaring kemudian dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat.
Dan wajib membayar sanksi tilang maksimal Rp500.000.